Bisa jadi dipaksa sama papi.
Mami mau tanya sama Papi.
Tapi paksa nggak Centini?
Papi gak maksa.
Pokoknya Mami sudah paham.
Sama papi.
Mami sudah dengar semuanya.
Dari temennya papi itu.
Jangan nyindir terus dong.
Papi jangan suka cerita bohong.
Nah, untuk menghindari agar supaya ini tidak terulang dan terulang lagi.
Mulai besok Centini tidak boleh kerja di sini lagi.
Waktu di Banjarmasin.
Dan kita kan bareng-bareng pindah ke Jakarta.
Papi ingat teman papi.
2 hari yang lalu ketabrak truk tronton.
Mas Dodi masih hidup.
Siapa yang bilang kalau saya ini sudah mati?
Saya masih hidup, Ceng.
Mukanya Mas Dodi ketabrak truk tronton.
Ini saya masih hidup.
Masya Allah, siapa yang bilang begitu, Jang?
Pak Susilo itu benar-benar keterlaluan.
Orang segar bugar kayak gini.
Masa ketabrak tronton gimana sih?
Kelewatan banget tuh.
Wah, memang keterlaluan.
Ceritanya tuh serius banget loh, Mas.
Mungkin saja dia ini kayaknya mau jahilin saya.
Karena pembantunya saya bawa kemari.
Jadi begini ya, Jeng Mega ya.
Ini sebenarnya nggak perlu saya buka-bukaan.
Tapi gimana kalau Susilonya udah begitu kelewatan bercandanya sama saya?
Saya terpaksa buka-bukaan deh sekarang.
Jadi maksudnya gimana nih?
Begini, Cong, begini.
Si Hardi, teman kita juga, itu dia kan ngadain acara syukuran.
Nah, terus kemudian kita ini tahu kalau pembantunya Susilo ini kan.
Ya kan, makanya saya suruh dia datang kemari.
Supaya dia bisa nyanyi di acara tersebut.
Dan ini juga memang atas usulannya Susilo.
Iya, Jeng Centini jeng.
Begitu dia makeup, begitu dia pakai pakaian.
Cantik sekali itu.
Jadi begini, Jang.
Saya ini kan mau datang ke acara syukurannya.

Saya mau pinjam Centini.
Ya, pembantunya Ceng Mega.
Ya kan, untuk nemenin saya.
Ya, biasalah.
Ini jeng biasa.
Bercandaan antara kita.
Bercandaan antara bapak-bapak gitu.
Untuk manas-manasin temen.
Itu loh yang baru.
Masa teman saya baru nikah dengan daun muda?
Kan akhirnya saya bercandain kayak gitu, Jeng.
Jadi suami saya itu datang ke sini sama Centini?
Saya akan minta penjelasan dari suami saya.
Tapi Jeng Mega jangan sampai marahin dia.
Ini kan hanya sekedar ya bercandaan antara kita, Jeng.
Centininya sekarang di mana?
Tapi dia juga nanti ke sini.
Wah, nggak bakal sampai kalau ketemu sama suami saya.
Sekarang begini aja.
Jeng Mega masuk toilet perempuan.
Saya masuk toilet laki-laki.
Ada nggak suami saya?
Gak ada, Ceng.
Udah saya buka pintunya satu persatu.
Centini juga nggak ada.
Jangan-jangan mereka udah kabur.
Kayak buronan aja Jeng Mega ini.
Mungkin saja mereka nunggu di tempat parkir.
Nunggu kita, Jeng.
Saya kenal betul suami saya.
Pasti dia sudah kabur jauh.
Kọlọjọ.
Mau ke sana kita.
Ya, nanti begitu sampai rumah kamu langsung masuk kamar.
Urusan Dodi urusan saya.
Sekarang kita cari.
Tapi Centini nggak punya ongkos untuk bayar taksi, Pak.
Kalau ada sisa ambil.
Ntar malah masuk angin lagi.
Papi mau anterin Centini.
Ambil taksi dulu.
Ngapain naik taksi, Bi?
Bareng aja, bareng Bobby, nanti Bobby nyetir.
Ini situasi yang darurat.
Biar Centini pulang duluan.
Papi sakit perut.
Tahu dari mana?
Kasih tahu nggak ya?
Ya pokoknya tahu lah, Pi.
Ditanya malah bercanda.
Sekarang sudah pinter ya.
Jadi musang bertanduk.
Diam-diam cari celah untuk mencuri mangsa.
Mami nggak tahu aja, Mi.
Dari dulu emang musangnya pinter, Mi.
Apalagi kalau nggak dikurung.
Nyari celah terus, Mi.
Centini bukan disuruh bapak.
Tapi Centini disuruh Pak Dodi untuk nemeni acaranya Pak Dodi, Bu.
Centini itu saya yang bawa kemari.
Seperti yang sudah saya jelaskan sama Jeng Mega tadi.
Sekarang kita pulang semuanya.
Kamu juga, Centini.
Kamu itu pembantu apa bukan sih?
Siapa yang dandanin kamu kayak gitu? Hah?
Siapa lagi kalau bukan Musang, Mi?
Mendingan langsung diantar pulang aja, Mi.
Sekarang kita naik mobil semuanya, kita selesaikan di rumah.
Yaudah Mi.
Mami.
Kita mendingan sama-sama.
Bukannya gitu, Pi.
Papi kan ke sini sama Mami.
Pulangnya juga harus sama Mami dong.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Biar sama-sama enak.
Biar saya saja yang mengantar Centini, ya.
Kamu tuh kenapa sih mau-maunya pergi sama orang lain?
Harusnya kamu tuh menolak.
Apalagi Pak Dodi itu gak ada hubungan apa-apa sama kamu.
Memangnya kamu digaji sama dia setiap bulannya?
Kalau kamu mau pergi sama dia, pergi sama dia.
Centini memang salah.
Kamu memang salah.
Orang itu harusnya berpikir dulu baru bertindak.
Bukannya bertindak dulu baru berpikir.
Centini dipaksa kali ini.
Bisa jadi dipaksa sama papi.
Mami mau tanya sama Papi.
Pokoknya Mami sudah paham sama Papi.
Mami sudah dengar semuanya dari temennya papi itu.
Yang ketabrak truk tronton itu.
Jangan nyindir terus dong.
Makanya, Papi jangan suka cerita bohong.
Nah, untuk menghindari agar supaya ini tidak terulang dan terulang lagi.
Mami memutuskan, mulai besok Centini tidak boleh kerja di sini lagi.
Papi yang salah kok Centini yang kena hukuman.
Maksudnya papi yang kena hukuman ini.
Iya, Mi, mesti Pak Abi yang dipecat, Mi.
Masa papi dipecat jadi suami mami kamu?
Enggak, bukan, Pi.
Mi, maksudnya Centini jangan sampai dipecat, Mi.
Centini ikhlas kok kalaupun dipecat.
Centini memang salah.
Dari dulu selalu gampang percaya sama orang.
Siapa yang pecat kamu?
Saya tidak memecat kamu.
Kamu itu dipindah tugaskan ke butik mulai besok.
Makanya sekarang kamu masuk kamar.
Kamu siap-siap buat besok.
Udah bubar semuanya.
Coba pertimbangkan sekali lagi.
Kalau Centini kerja di butik, dia nggak punya skill apa-apa, Mi.
Dia nggak ngerti baju-baju.
Mami malah tambah ribet nanti ya.
Ini bukan masalah nyaman atau bukan nyaman.
Tapi ini soal keamanan.
Centini tinggal di rumah ini tidak aman.
Keputusan saya ini tidak bisa diganggu gugat.
Loh, kok kamu nyalahin saya sih?
Kan papi emang salah.
Tadi aja papi ngaku sama Mami kalau papi salah.
Kita harus kompak.
Bersatu cari jalan supaya Centini tidak dieliminasi dari rumah ini.
Kamu mau Centini keluar dari rumah ini?
Makanya kita harus cari jalan supaya Centini tetap di rumah ini.